Terik panas matahari tidak menyurutkan semangat anak-anak diaspora ini untuk berlatih.
Dalam gladi bersih upacara 17 Agustus,
Anak-anak yang tergabung dalam Paskibra Washington DC sudah siap menjalankan tugas.
Kalau kita melihat proses dari awal, Mbak ya, progres sampai dengan saat ini.
Tentu kita cukup berbangga, ya, cukup puas meskipun masih ada kekurangan-kekurangan.
Tahun ini, 31 anak terpilih dari 50 pendaftar.
Baru terbentuk akhir Juli, mereka ngebut latihan 2-3 kali seminggu.
Pemirsa, mayoritas dari tim Paskibra ini adalah anak-anak yang besar di Amerika Serikat.
Dan mereka belum pernah mengenal apa itu paskibra dan bahkan baris berbaris.
Dan mereka hanya punya waktu satu bulan untuk latihan dengan hasil yang mengesankan seperti ini.
Salah satu anggota tahun ini adalah Sofia.
Anak keturunan Indonesia Amerika.
Berusia 13 tahun, dia adalah anggota termuda Paskibra tahun ini.
Lahir dan besar di Amerika Serikat.
Sofia tidak pernah mengenal paskibra dan baris berbaris.
Sampai orang tuanya meminta dia bergabung tahun ini.
Sang ibu menceritakan proses latihan.
Harus sabar, dia dua langkah ke depan, dua langkah itu buat saya tuh lucu gitu ya, tapi dia semangat, itu aja yang penting buat saya. Sedikit demi sedikit, Sofia bisa mengikuti instruksi Paskibra.
It means a lot because I've been practicing for like 3 weeks and I'm able to.
Do a lot of moves that are correct, and I can talk to like all the Paskibra members.
Sementara sang ayah, yang pertama kali melihat Paskibra ketika berkunjung ke Bali,
Ingin anaknya punya pengalaman serupa.
Being able to have friends who have the same kind of experience. So.
From Indonesia, but also.
People that were born here, I think the combination of those two things is kind of something.
That she can relate to and something that she
You can build relationships and friendships from.
Berbeda dengan Sofia yang baru bergabung tahun ini, Ashley sudah dua kali ikut Paskibra.
Tahun ini, dia dipercaya sebagai pembawa Sang Merah Putih saat upacara penurunan bendera.
Like saw the people who did the Bendera last year, and I
Was like inspired by that.
So, doing it this year, I was like, I want to make like I want to.
Make my mom proud. I want to make my family proud.
Ibunya adalah orang Indonesia, sementara ayahnya dari Guyana.
Bagi Ashley, Paskibra jadi kesempatan unik untuk mengenal akar Indonesianya.
I get to represent my Indo side.
dan saya bisa membawanya ke luar
Out and like show people like I
Can be fully Indo, you know? I
Dari Washington DC, Rio Tuasikal dan Bani Rahayu, VOA.